Hari ini 1 Desember kita peringati sebagai Hari AIDS Dunia.
Dan hingga saat ini antiretroviral atau ARV.
Masih menjadi satu-satunya obat yang mampu menekan perkembangan virus HIV/AIDS.
Pemerintah pun telah berupaya untuk menyediakan obat tersebut di seluruh Indonesia.
Namun, penggiat LSM berharap jangkauan pemerintah.
Untuk distribusi ARV dan penanganan kasus HIV/AIDS diharapkan dapat lebih ditingkatkan.
ARV atau antiretroviral merupakan obat yang mampu meredam penyebaran virus HIV/AIDS di dalam tubuh manusia.
Obat inilah yang biasa dikonsumsi orang yang hidup dengan HIV/AIDS atau yang biasa disebut ODHA.
Di Indonesia, temuan kasus HIV/AIDS masih tergolong banyak.
Dari data Direktorat Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Langsung P2PML Kementerian Kesehatan.
Dari 514 kabupaten kota,
Terdapat 433 kabupaten kota yang sudah melaporkan penemuan kasus HIV/AIDS.
Sedangkan jumlah orang dengan HIV/AIDS atau ODHA yang sedang mendapatkan pengobatan ARV.
Hingga bulan Juni 2018 berjumlah 96.298 orang.
Hal tersebut masih jauh dari estimasi penderita HIV/AIDS yang diperkirakan sebanyak lebih dari 640 ribu orang.
Adalah salah satu orang yang hidup dengan HIV.
Ia mengaku mendapatkan warisan virus dari almarhum suaminya.
Bagi Yuswati, kedisiplinan mengkonsumsi ARV setiap hari sangat penting untuk menjaga kondisinya.
Pasalnya, bila tidak tepat waktu, maka khasiat obat akan kembali luruh.
Dan virus akan lebih kebal dari sebelumnya.
Pertama dinyatakan positif itu rasanya luar biasa ya, luar biasa.
Luar biasa kaget.
Semua jadi satu.
Sedih, marah, mau gimana gitu loh.
Pokoknya semua jadi satu, tapi di situ saya bersyukurnya.
Anak-anak saya semua negatif semua.
Yuswati harus menjalani pola hidup sehat demi menekan virus di dalam tubuhnya.
Ketergantungan terhadap terapi ARV sering kali membuatnya cemas.
Sebagai bagian dari komunitas Oda, Yuswati merasa iba.
Melihat kenyataan masih ada orang yang terinfeksi HIV/AIDS yang belum mampu menjangkau obat ARV.
Tidak seperti dirinya yang mudah mendapatkan obat tersebut di Jakarta.
Dari data Ditjen P2P Kemenkes RI tahun 2018,
Provinsi tertinggi dalam temuan kasus HIV/AIDS adalah Jawa Timur.
Menyusul DKI Jakarta yang jumlahnya mencapai 1.569 kasus.
Selanjutnya Provinsi Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Papua.
Sejauh ini terdapat 975 layanan ARP yang tersebar di 34 provinsi di Indonesia.
Meski demikian, jangkauan pemerintah untuk distribusi ART dan penanganan kasus HIV/AIDS diharapkan dapat lebih ditingkatkan.
Yang sudah terinfeksi HIV itu yang pertama, yang dia butuhkan adalah obat ARV untuk keberlangsungan dia.
Karena secara medis dia terinfeksi HIV.
Sehingga dia butuh obatnya.
Peran dan dukungan keluarga sangat dibutuhkan bagi orang yang terinfeksi HIV/AIDS.
Agar keberadaan mereka dapat tetap diterima di masyarakat.
Yang paling penting sih sebenarnya kita harus kasih tahu bahwa penyakit HIV menular, HIV ini tidak mudah menular.
Dan dia adalah penyakit yang seperti sebenarnya hipertensi, diabetes.
Ya, dia seperti juga dengan penyakit lain.
Dan dia tidak menular melalui ciuman, keringat.
Kemudian dia juga dengan berenang, makan bersama.
Itu dia tidak menular.
Dengan kerjasama yang baik antara pemerintah dan pemangku kepentingan,
Diharapkan orang dengan HIV/AIDS bisa mendapat perlakuan yang layak dan tidak hidup dalam stigma negatif.
Denny Simanjuntak, Jakarta.